Sepanjang akhir pekan, arus lalu lintas menuju ke Puncak Bogor, Jawa Barat.
Masih padat, antrian kendaraan terjebak macet sejauh 4 km selepas gerbang Ciawi hingga Simpang Gadog.
Pantauan kamera drone hari kedua libur panjang akhir pekan memperlihatkan.
Kemacetan jalur Puncak Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi memanjang sejauh 4 km.
Dari lepas gerbang tol Ciawi hingga area Simpang Gadok.
Bahkan untuk melewati titik hambat awal tanjakan Selarong,
Pengendara harus mengantri selama hampir 2 jam lantaran laju mobilnya merayap.
Akibatnya, Satlantas Polres Bogor kembali memberlakukan rekayasa satu arah.
Atau one way ke arah puncak untuk mengurai kemacetan parah.
Pada pukul 8 hingga 11 pagi, lalu lintas hanya dibuka untuk arah puncak.
Sedangkan dari pukul 14 hingga 17 untuk arah Bogor.
Pengaturan buka tutup jalur ini baru bisa diterapkan setelah sebagian personel polisi.
Mulai ditarik kembali pasca pengamanan area TPS dan kecamatan.
Taman Matahari, Pak.
Diberlakukan seperti biasa, tidak ada one way.
Ya kita kan nurut aja petugas gimana enaknya.
Sekiranya udah ini ya mungkin udah macetnya parah.
Ya bisa jadi di sistem buka tutup begini.
Jadi sih lancar, setelah jam 7.30 ini tutup.
Udah berapa lama kejebak macet?
Setengah dari jam 8.
Sementara dari pantauan tim TMC, bus wisata dari arah Jakarta juga ikut memadati jalur ini.
Jadi kami laporkan untuk situasi hari libur long weekend ya, long weekend.
Kawasan jalur puncak terpantau masih cukup meriah.
Namun dibandingkan dari hari kemarin, hari ini relatif menurun untuk jumlah kendaraan yang menuju ke puncak.
Mengingat jumlah personil juga kita sudah lengkap, artinya sudah ada penebalan.
Rekan yang dari PAM TP sudah kembali.
Jadi hari ini kita melaksanakan rekayasa lalu lintas berupa one way.
Ya, sudah kita laksanakan mulai dari jam 7.30 tadi.
Hingga saat ini terpantau antrian sudah mulai menyurut.
Saat ini terpantau hanya kurang lebih 1 kilo dari titik kita berdiri.
Dari Simpang Gadog kurang lebih 1 kilo ke belakang saja untuk antrian kendaraan. Untuk volume.
Hingga Sabtu siang, arus kemacetan menuju puncak masih terpantau padat merayap.
Diperkirakan lonjakan arus wisata akan terus membeludak hingga Minggu pagi.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.